LH 9 miliar dan SGD.
Komisi 3 DPR RI mengkritik Kepala Pusat Pelaporan Dana Analisis Transaksi Keuangan
Atau PPATK Ivan Yustiavandana.
Soal laporan dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.
Sebesar 300 triliun rupiah di lingkungan Kementerian Keuangan.
Kritik Komisi 3 muncul lantaran laporan tersebut.
Disampaikan PPATK kepada Menko Polhukam Mahfud MD.
Anggota Komisi 3 Benny Harman mempertanyakan atas dasar apa.
Ketua PPATK Ivan Yustiavandana membuka data tersebut ke publik.
Saudara punya kewajiban melaporkan itu kepada kepala komite tadi. Ya.
Apakah kepala komite boleh membuka itu ke publik?
Sementara anggota Komisi 3 lainnya, Arsul Sani,
Memandang bahwa PPATK tidak memiliki.
Kewenangan untuk melaporkan temuan tersebut kepada Mahfud MD.
Seharusnya laporan tersebut disampaikan langsung ke Presiden dan DPR RI.
Nggak ada Pak, di sini fungsi komite itu untuk mengumumkan.
Untuk confess, untuk bicara ada 349 triliun.
Terindikasi dengan TPPU dan tindak pidana lainnya.
Di satu kementerian atau.
Lembaga. Enggak ada, Pak.
Menanggapi kritik tersebut, Kepala PPATK Ivan Yustiavandana
Menyatakan bahwa data analisa tersebut boleh disampaikan ke publik.
Kalau memang menjadi sorotan publik.
Namun tidak boleh dibuka secara detail.
Kasus transaksi yang menjadi kecurigaan dari hasil analisa PPATK.
Dalam konteks kasus yang menjadi perhatian publik.
Itu bisa disampaikan tapi tidak menyentuh kasusnya.
Rencananya, pekan depan Komisi 3 akan mengagendakan raker.
Dengan Menko Polhukam, Menteri Keuangan, dan PPATK.
Untuk membahas kejanggalan transaksi 300 triliun tersebut.
Kegaduhan itu muncul lagi nanti ada fitnah di mana-mana.
Kan kita jadinya si A bilang bahwa ini fitnahnya melebar ke mana-mana.
Istri Sekda lah, istri dari kepala BPN lah, istri dari segala macam.
Jadi semua yang punya istri pejabat.
yang tadinya suka main soal yang tadi suka main soal yang tadi suka main soal

jadi semua yang punya istri berjabat yang tadinya suka main soal

jadi semua ditelisik jadinya
Nah, ini jangan lagi terjadi.
Kita harus selesaikan dalam waktu yang cepat tanggal 29 Maret nanti.
Rapat bersamaan dengan Pak Menko, Pak Bu Menteri Keuangan, dengan Pak Irfan.
Agenda rapat tersebut semula dijadwalkan Jumat mendatang.
Tapi diundur karena hari fraksi dan dijadwalkan pada tanggal 29 Maret 2022.